Maksudnya apa, Pak? Sudahlah, bagaimana, Mas? Aku mengandung, tapi anakku gak punya ayah.
Kamu nggak perlu khawatir.
Aku akan menikahi kamu setelah bayi yang ada dalam kandungan kamu itu lahir.
Aku akan bertanggung jawab atas perbuatan orang yang tidak bertanggung jawab itu sama kamu.
Laki-laki yang dulu menghamili Lila.
Sebelum ibumu menikah dengan dia.
Ibumu, kekasih papa.
Sehingga pada suatu saat.
Papa melakukan kebodohan.
Papa meninggalkan ibumu dalam situasi dia mengandung kamu, nak.
Gak mungkin kan, Pak?
Pak, itu nggak benar kan, Pak?
Pak, ini anaknya Bapak kan, Pak?
Aida anaknya bapak sama ibu kan, Pak?
Ini bukan anaknya Om Umar, kan?
Bapak jawab, Pak.
Maafkan Bapak ya, Daya.
Bapak dan almarhumah ibu kamu.
Sudah membohongi kamu, nak.
Dengarkan Bapak baik-baik, nak.
Bukan anak kandung Bapak.
Bapak menyukai.
Ibu kamu. Ketika ibu.

Kenapa Bapak baru bilang sekarang sama Aida, Pak?
Kenapa Bapak bohongin Aida, Pak?
Tapi kamu harus tahu.
Aida itu sudah saya anggap sebagai anak sendiri.
Dan bukan hanya itu aja.
Tapi masih ada banyak petunjuk yang lainnya.
Firman berhasil juga punya anak ya.
Dulu sekali itu.
Bapak kamu pernah datang periksa kepada saya.
Kebetulan saya ini seorang dokter.
Pada pemeriksaan awal sih.
Menyatakan bahwa bapak kamu itu.
Kemungkinan tidak bisa punya anak.
Artinya hanya satu.
Ternyata aku bukan anak Bapak. Semua ini gara-gara kamu. Kenapa tiba-tiba kamu muncul dan menceritakan semuanya?
Saja akibatnya. Aida shock dan lalu dia pergi. Kalau sampai
Sama Aida, mau bagaimana coba? Kenapa?
Kamu malah marah ke saya. Seharusnya.
Sendiri. Karena kamu tega.
Pak, udah dong, Pak, jangan.
Yang penting sekarang kita cari Aida dulu.
Sudah Bapak ke sana carinya.
Karena kamu adalah hasil buah cinta saya dengan ibumu, Lila.
Bapak yang aku kenal itu hanya satu.
Aku hanya mau bapak yang jadi bapak aku.
Tapi kenapa Bapak bohongin aku selama ini?
aku sudah berhenti
Aida.
aku sudah berhenti
Aida.
Kenapa ibu harus pergi sebelum ibu jelasin semuanya sama Aida?
Kalau aja ada ibu.
Mungkin Aida bisa lebih kuat.
Ngadepin semua masalah ini, Bu. Tapi sekarang Aida sendirian.
Aida ngerasa Aida nggak punya siapa-siapa di samping Aida.
Kamu punya masalah apa lagi?
Tadi aku lihat kamu nangis di jalan.
Kalau kamu punya masalah, kamu cerita.
Saya sudah duga kamu akan datang ke makam ibumu.
Jadi Bapak yang membuat Aida menangis?
Pak, Aida itu baru selesai operasi jantung.
Tolong jangan ganggu dulu.
Saya tadi telah mengejutkan kamu di rumah.
Saya tahu ini agak sulit buat kamu.
Saya minta maaf karena selama ini.
Saya telah membuat kamu menderita.
Karena tindakan saya.
Karena kekasaran saya.
Karena saya telah meninggalkan kamu.
Sejak dalam kandungan ibumu.
Saya sangat menyesal.
Maksud Bapak ini apa?
Apa ini artinya?
Bapak ini bapak kandung kamu?
Saya tahu ini sangat berat buat kamu.
Saya ingin menebus kesalahan saya.
Seperti ini pasti dia ingin figur.

Sudah bisa menerima laki-laki.
Tak pernah terfikirkan.
Cintamu dan.
Cintaku akan berpisah.
Relakan itu untuk hidupmu agar.